Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kota Bandung menargetkan pengurangan konsumsi beras di tahun 2016.
Saat ini konsumsi beras di Kota Bandung sebesar 635 ton per hari atau 96 kg per tahun per kapita.
Kebijakan tersebut bertujuan untuk meningkatkan potensi pangan lainnya.
Meskipun pasokan dan suplai beras di Kota Bandung saat ini masih aman.
Melalui program Sehari Tanpa Nasi yang dicanangkan sejak Agustus 2015 lalu,
Masyarakat diimbau untuk tidak bergantung kepada nasi.
Tujuannya agar pola konsumsi pangan oleh masyarakat beragam, bergizi, seimbang, dan aman.
Yakni, masyarakat dapat mengonsumsi sumber karbohidrat lain yang kandungan gizinya
Sama dengan beras.
sama dengan beras
Program Sehari Tanpa Nasi merupakan realisasi dari program diversifikasi pangan dari pemerintah pusat.
Hal ini tertuang dalam Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang Pangan.
Sosialisasi pun sudah dilakukan.
Ya, memang masih ada semacam pemahaman kalau tidak belum makan nasi itu belum makan ya.
Padahal paginya sudah makan lontong, mungkin ya udah makan kupat tahu misalnya gitu.
Kalau di Kota Bandung.
Nah, ini memang sasaran kami adalah diprioritaskan untuk anak-anak sekolah.
Karena anak sekolah lebih mudah mengubah pola konsumsi pangannya dibandingkan dengan ibu-ibu atau bapak-bapak atau masyarakat Kota Bandung yang sudah lebih sepuh gitu ya.
Saat ini, harga beras di tempat pengecer berkisar Rp8.500 hingga Rp11.500 per kilogram.
Melalui program ini diharapkan ada penurunan konsumsi beras sebesar 4,6 kg per kapita per tahun.
Program sehari tanpa nasi guna mengurangi konsumsi beras harus dibarengi dengan sosialisasi kepada masyarakat secara merata.
Karena faktanya konsumsi beras di Kota Bandung masih sangat tinggi.
Sebab tidak mudah mengubah pola pikir masyarakat yang sudah terbiasa makan nasi.